Pada Kamis 17 Mei kemarin, tepatnya pukul 7.05 waktu Indonesia Barat,
Dua putri wakil Indonesia berhasil mengibarkan sang saka merah putih di Gunung Everest.
Yang juga dikenal sebagai titik teratas dari planet bumi.
Dengan menapakan kaki di ujung Everest,
Francisca Dimitri Inkiriwang dan Matilda Dwi Lestari atau yang akrab disapa Didi dan Hilda.
Sukses mengakhiri perburuan 7 puncak gunung tertinggi di seluruh dunia.
Meski bukan pelajar Universitas Katolik Parahyangan pertama yang mencapai puncak Everest,
Didi dan Hilda masuk dalam sejarah sebagai dua perempuan Indonesia pertama yang menaklukkan gunung ini.
Dengan mendaki hampir 9.000 meter di atas permukaan laut dan terpapar suhu hingga minus 25 derajat Celcius.
Daya juang kedua Srikandi ini pun diuji.
Pencapaian Didi dan Hilda semakin mengesankan.
mengingat sejak seribu sembilan ratus dua puluh empat hingga seribu sembilan ratus dua puluh lima
Sedikitnya 288 pendaki gugur ketika mendaki gunung yang dijuluki Bunda Semesta ini.
Bukan hanya menjadi kebanggaan universitas mereka.
Prestasi kedua perempuan tangguh ini juga menuai pujian.
Di antaranya dari Presiden Republik Indonesia, Joko Widodo.
Sang presiden turut menuturkan rasa bangganya lewat akun Twitternya.
Tentu, keberhasilan ini tidak diraih dengan mudah.
Didi dan Hilda harus menempuh latihan intensif untuk menempa fisik dan mental mereka.
Sebelumnya, kedua anggota perempuan mahasiswa pecinta alam Unpar.
Tanpa gagal telah mengibarkan bendera merah putih di 6 puncak gunung tertinggi lainnya.
Di antaranya Gunung Jayawijaya dengan elevasi hampir 5.000 meter.
Dan Denali yang berketinggian lebih dari 6.000 meter.